Mahkamah Konstitusi akan memutuskan pasal uji materi hitung cepat di pemilu 2019.
Dan kita langsung menuju ke Mahkamah Konstitusi.
Selamat pagi, Om Swastiastu.
Agenda persidangan untuk perkara nomor 24 dan nomor 25 tahun 2000.
Pagi hari ini adalah pengucapan putusan.
Dipersilakan untuk pemohon nomor 24 memperkenalkan diri.
Siapa yang hadir?
Terima kasih Yang Mulia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kami dari pemohon perkara 24 hadir pemohon prinsipal.
Pak Sunarto sebagai Ketua ROP.
Dan juga.
Pendiri ROP Bapak Denny JA.
Dengan kuasa hukum saya Ferry Junedi.
Ada Salman Darwis dan Slamet Santoso.
Terima kasih, Yang Mulia. Ya.
Terima kasih, Yang Mulia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, Om Swastiastu.
Kami dari perkara nomor 25 hadir prinsipal.
Kami, Bapak Ishadi SK dari Trans TV.
Ibu Santi dari Metro.
Pak David dari TV One.
Kuasa hukum saya Andi Syafrani.
Dan Wiwin Winata yang mulia.
Terima kasih Hakim Ketua dan Majelis Hakim yang kami muliakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, Om Swastiastu.
Kami dari Badan Keahlian DPR RI.
kami dari badan keadilan dpr ri hadir dan berkata
kami dari badan keadilan dpr ri hadir dan berkata
kami dari badan keadilan dpr ri hadir dan berkata

Dan di sebelahnya ada.
Anissa Andini.
Demikian Yang Mulia.
Ya, dari kuasa Presiden silakan.
Terima kasih yang mulia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, Om Swastiastu.
Kami dari pemerintah yang hadir.
Dari sebelah kanan saya.
dari sebelah kanan saya
Saya sendiri Purwoko.
Dan dari sebelah kiri saya.
Ibu Detri Nitasari.
Dan Ibu Putih Dwi Jayanti.
Terima kasih yang mulia.
Kita mulai dengan pembacaan putusan nomor.
Garis datar 17.
Demi keadilan berdasarkan ketuhanan Yang Maha Esa.
Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia.
Yang mengadili perkara konstitusi pada tingkat pertama dan terakhir.
Menjatuhkan putusan dalam perkara pengujian Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2000.
Tentang Pemilihan Umum terhadap Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Yang diajukan oleh Asosiasi Riset Opini Publik Indonesia.
Berdasarkan surat kuasa bertanggal 14 Maret 2019.
Memberi kuasa kepada Ferry Junaidi SHMS dan kawan-kawan.
Beralamat di Jalan Tebet Timur Dalam 8 Q nomor 1 Tebet, Kota Jakarta Selatan, DKI Jakarta.
Baik sendiri-sendiri maupun bersama-sama.
Bertindak untuk dan atas nama pemberi kuasa.
Selanjutnya disebut sebagai pemohon.
Membaca permohonan pemohon.
Mendengar keterangan pemohon.
Membaca keterangan Dewan Perwakilan Rakyat.
Mendengar dan membaca keterangan Presiden.
Memeriksa bukti-bukti pemohon.
Membaca kesimpulan pemohon.
Tentang duduk perkara dan seterusnya dianggap dibacakan.
Kewenangan mahkamah.
Kedudukan hukum dianggap telah dibacakan.
Menimbang bahwa oleh karena Mahkamah berwenang mengadili permohonan aku.
Dan pemohon memiliki kedudukan hukum.
Untuk bertindak sebagai pemohon dalam permohonan aku.
Selanjutnya Mahkamah akan mempertimbangkan pokok permohonan.
Menimbang bahwa dalam mendalilkan inkonstitusionalitas norma.
Pasal 509 serta pasal 500.
Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Yang dianggap bertentangan dengan Undang-Undang Dasar 1945.
Pemohon mengemukakan argumentasi.
Sebagaimana selengkapnya telah dimuat dalam bagian duduk perkara.
Yang pada pokoknya sebagai berikut.
Bahwa menurut pemohon pasal 449 ayat 2 dan ayat 6.
Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Yang mengatur mengenai larangan mengumumkan hasil survei dan jajak pendapat.
Tentang pemilu pada masa tenang.
Serta pelanggaran terhadap larangan dimaksud sebagai tindak pidana pemilu.
Yang kemudian dikenakan sanksi pidana.
Sebagaimana ditentukan dalam pasal 509 Undang-Undang 7 tahun 2017.
Merupakan pasal yang sama dengan yang diatur.
Dalam Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2008.
Dan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2022.
Yang telah dinyatakan inkonstitusional oleh Mahkamah.
Sehingga jika pasal-pasal dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 di atas masih tetap berlaku.
Akan menimbulkan ketidakpastian hukum.
Serta bertentangan dengan hak untuk mendapatkan informasi.
Dan menyampaikan informasi sebagaimana dijamin oleh Undang-Undang Dasar.
Bahwa menurut pemohon pasal 449 ayat 5.
Dan ayat 6 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2007.
Yang mengatur pengumuman perakiraan hasil penghitungan cepat pemilu.
Hanya boleh dilakukan paling cepat 2 jam setelah selesai pemungutan suara.
Di wilayah Indonesia bagian barat.
Dan jika dilanggar ketentuan AKO akan dikenakan sanksi pidana.
sebagaimana ditentukan dalam pasal lima ratus empat puluh undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
tiga pasal pasal dalam undang undang nomor tujuh tahun dua ribu tujuh belas
Telah menimbulkan ketidakpastian hukum.
Serta bertentangan dengan hak kebebasan masyarakat.
Untuk menyampaikan pendapat.
Serta hak memperoleh informasi yang dijamin.
oleh undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Selain itu, pasal-pasal a quo adalah pasal yang sama.
Dengan pasal-pasal dalam Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2008.
Dan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2008.
Yang telah dinyatakan inkonstitusional oleh Mahkamah.
Berdasarkan uraian alasan-alasan di atas.
Pemohon memohon agar mahkamah menyatakan.
Pasal 509 serta pasal 540 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Dinyatakan bertentangan dengan Undang-Undang Dasar.
Dan tidak memiliki kekuatan hukum mengikat.
Menimbang bahwa untuk mendukung dalilnya.
Pemohon telah mengajukan alat bukti berupa surat atau tulisan.
Yang diberi tanda bukti P1 sampai dengan bukti P8.
Menimbang bahwa mahkamah telah membaca keterangan tertulis.
Dewan Perwakilan Rakyat yang telah diterima kepaniteraan Mahkamah.
pada tanggal sebelas april dua ribu sembilan belas mendengar keterangan presiden

Mendengar keterangan Presiden dalam sidang pada tanggal 11 April 2019.
Membaca keterangan tertulis presiden yang diterima kepanitraan.
Pada tanggal 12 April 2019 serta membaca kesimpulan pemohon.
Yang diterima di kepanitraan mahkamah pada tanggal 12 April.
Pada pukul 8.59 WIB.
Menimbang bahwa setelah mahkamah mencermati secara seksama.
Masalah konstitusional yang dipersoalkan oleh pemohon.
Dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 yang dimohonkan pengujian.
Dalam permohonan aku adalah.
Apakah norma larangan mengumumkan hasil survei dan jejak pendapat?
Tentang pemilu pada masa tenang dan ketentuan pidana yang menyertai.
Norma tersebut sebagaimana diatur.
Oleh Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 adalah inkonstitusional.
Apakah norma mengumumkan perakiraan hasil penghitungan cepat pemilu?
Yang hanya boleh dilakukan paling cepat 2 jam setelah selesai pemungutan suara.
Di wilayah Indonesia bagian Barat dan ketentuan pidana yang dikenakan.
Atas pelanggaran dimaksud dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Menimbang bahwa sebelum mahkamah mempertimbangkan lebih lanjut.
Kedua persoalan konstitusional di atas.
Setelah Mahkamah memeriksa secara cermat pokok permohonan pemohon.
Telah ternyata bahwa norma pasal-pasal yang dimohonkan pengujian saat ini.
Memiliki kesamaan dengan norma pasal yang di.
Muat dalam Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2008 dan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2000.
Sebagaimana saya ulangi, Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2002.
Sebagaimana terlihat dalam tabel berikut ini.
Perbandingan pasal-pasal itu termuat di dalam tabel yang memperbandingkan.
Antara pasal-pasal tersebut di dalam Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2008.
Undang-Undang 8 2012 dan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2000.
Bahwa terkait dengan pengujian pasal 449 ayat 2 dan ayat 6.
Dalam putusan Mahkamah Konstitusi nomor 9 garis miring PUU 7 Romawi tahun 2009.
Bertanggal 30 Maret tahun 2009.
Mahkamah telah mengabulkan permohonan para pemohon.
Terkait dengan isu konstitusional larangan mengumumkan hasil survei.
Atau jajak pendapat pada masa tenang.
Dan isu mengumumkan perakiraan hasil penghitungan cepat pemilu.
Sebagaimana norma yang tersebut diatur dalam pasal 245 ayat 2 dan ayat 5.
Serta pasal 282 Undang-Undang 10.
Putusan a quo dinyatakan mutatis mutandis berlaku.
Pula dalam perkara nomor.
98 garis miring PUU 7 Remawi tahun 2009.
Yang menguji konstitusionalitas norma terhadap isu yang sama.
Yang diatur dalam pasal 118 ayat 2 dan ayat 5.
Serta pasal 228 Undang-Undang Nomor 42 Tahun 2000.
Selanjutnya, pertimbangan hukum mahkamah dalam putusan konstitusi.
putusan mahkamah konstitusi nomor sembilan garis miring buu tujuh remoli tahun dua ribu sembilan

Dinyatakan mutatis mutandis berlaku.
Untuk perkara nomor 24 garis miring PUU 12 Romawi tahun 2004.
Karena terkait dengan pengujian norma untuk isu yang sama.
Sebagaimana diatur dalam pasal 247 ayat 2, ayat 5, ayat 6, pasal 200.
Serta pasal 317 ayat 1 dan ayat 6 Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2011. Bahwa Mahkamah itu 2011 atau 2012 itu, tolong dicek kembali. Bahwa Mahkamah dalam pertimbangan hukumnya.
Dalam putusan-putusan di atas antara lain menyatakan bahwa hasil survei tidak dapat dilarang sejauh dilakukan dengan prinsip metodologis ilmiah dan tidak bertendensi mempengaruhi pemilih pada masa tenang. Sedangkan sejauh menyangkut penghitungan
Penghitungan cepat atau quick count menurut mahkamah tidak ada data.
Yang akurat untuk menunjukkan bahwa pengumuman cepat hasil quick count.
Telah mengganggu ketertiban umum atau menimbulkan keresahan di dalam masyarakat.
Sehingga mahkamah pada akhirnya sampai pada kesimpulan.
Bahwa pengumuman survei pada masa tenang dan pengumuman hasil quick count.
Begitu selesai pemungutan suara adalah sesuai dengan hak konstitusional.
Bahkan sejalan dengan ketentuan pasal 28 F Undang-Undang Dasar 1945.
Menimbang bahwa dengan telah dinyatakan inkonstitusionalnya.
Norma pasal-pasal yang mengatur mengenai larangan survei pada masa tenang.
Dan pengumuman perakiraan hasil penghitungan cepat pemilu.
Yang hanya boleh dilakukan paling cepat 2 jam setelah selesai pemungutan suara.
Di wilayah Indonesia bagian Barat dalam hubungannya dengan permohonan aku.
Apakah mahkamah tetap harus bertahan dengan pendiriannya?
Sebagaimana telah dituangkan dalam putusan nomor 9 garis miring PUU 7.
Nomor 98 PUU 7 Romawi 2009 dan nomor 24 PUU 12 Romawi 2000.
Ataukah mahkamah perlu memperbarui, mengubah pendiriannya sebelumnya?
Terhadap persoalan tersebut, penting bagi mahkamah untuk mempertimbangkan sebagai berikut.
Bahwa putusan mahkamah mengenai konstitusional atau tidaknya suatu norma undang-undang sesungguhnya.
Tidak berada dalam ruang kosong belaka. Tidak pula sekedar berpijak pada landasan teoritis semata. Pengujian.
Sekedar berlandaskan teori tanpa melihat fenomena kemasyarakatan. Sebab
Penafsiran konstitusi terhadap norma undang-undang yang konstitusional.
Diuji tersebut, dengan tetap mempertimbangkan kelayakannya secara filosofis dan sosiologis.
Sementara itu, menafsirkan konstitusi dalam konteks pengujian konstitusionalitas undang-undang.
Bukanlah sekedar mencocok-cocokkan norma undang-undang yang diuji dengan apa yang tertulis.
Dalam konstitusi. Bukan pula sekedar menilai undang-undang yang diuji dengan maksud pembentuk.
Konstitusi. Menafsirkan konstitusi adalah bernalar dalam rangka memahami pengertian-pengertian yang
Terkandung dalam konstitusi dan tujuan-tujuan yang hendak diwujudkannya. Oleh karena itu, itulah.
Jika konstitusi hendak dijadikan sebagai konstitusi yang hidup, maka ia juga harus.
Ditafsirkan dengan menyerap pikiran-pikiran yang hidup di masyarakat tempat konstitusi itu berlaku.
Dari sinilah asal mula adagium.
Bahwa konstitusi hanya akan berdaya jika ia mampu mentransformasikan dirinya ke dalam.
Pikiran-pikiran yang hidup. Sehingga secara sederhana dapat dikatakan bahwa dibatalkan.
Atau tidaknya suatu norma undang-undang bertumpu pada dua kombinasi pada kombinasi dua objek.
Yaitu satu, makna norma undang-undang yang sedang diuji, dan dua, makna norma Undang-Undang Dasar.
Yang sedang dipergunakan sebagai parameter pengujian. Makna di sini harus dipahami sebagai
Rangkaian pengetahuan yang dibentuk oleh rumusan tertulis norma hukum sekaligus realitas sosial.
Kemasyarakatan yang menjadi basis berdirinya norma dimaksud. Dengan kata lain, makna norma.
Hukum menurut mahkamah adalah sebuah proses sintesa antara teks dan konteks.
Yaitu jalinan antara rumusan norma hukum dengan realitas yang sedang diaturnya. Bahwa dalam
Kaitannya dengan pertanyaan, apakah norma undang-undang yang telah dibatalkan oleh mahkamah yang dinormakan
Kembali oleh pembentuk undang-undang dan kemudian penormaan kembali dalam undang-undang baru tersebut.
Dimohonkan pengujian kembali ke Mahkamah Konstitusi, apakah Mahkamah Konstitusi harus mengabulkan.
Permohonan yang demikian. Terhadap hal yang tersebut, Mahkamah berpendapat bahwa hal yang demikian tergantung pada salah satu atau kedua.
Kondisi, yaitu terjadinya perubahan makna norma undang-undang yang telah dibatalkan, khususnya.
Dalam arti realitas yang diatur norma aku mengalami perubahan dan atau terjadi perubahan.
Makna norma Undang-Undang Dasar 1945 yang menjadi parameter pengujian.
Bahwa menurut Mahkamah, hukum pemilu adalah salah satu bidang hukum yang sangat dinamis. Mengingat
Di dalam pemilu berkelindan berbagai faktor, antara lain kepentingan masyarakat, kepentingan.
Negara, kepentingan para kontestan pemilu, perkembangan teknologi informasi, teknik.
Persuasi, bahkan bersentuhan pula dengan faktor keamanan dan ketertiban. Hal-hal demikian.
Yang mengatur pemilu berpotensi sering diubah. Bahkan pengaturannya dapat saja secara drastis.
Berkebalikan karena mengikuti perkembangan kondisi sosial politik. Perubahan-perubahan.
Yang demikian dapat diterima karena sesungguhnya undang-undang bukan saja berfungsi memberikan.
Kepastian hukum yang adil bagi masyarakat, namun hukum berperan pula membentuk masyarakat atau setidak-tidaknya memberi arah bagi perkembangan masyarakat.
Sebagaimana secara luas peran yang demikian diakui dalam doktrin law as a tool of social engineering.
Hukum sebagai sarana perubahan sosial yang apabila diletakkan dalam konteks Indonesia.
Perubahan yang dimaksud untuk membangun sistem ketatanegaraan yang sesuai dengan Undang-Undang Dasar 1945.
Menimbang bahwa selain itu,
Sebelum menimbang pokok permohonan pemohon.
Mahkamah perlu menerangkan beberapa pandangan mahkamah mengenai posisi pemohon dalam kaitannya.
Dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 yang dimohonkan pengujian aku.
Menurut Mahkamah, suatu undang-undang pada dasarnya tidak hanya berfokus pada satu bidang hukum tertentu.
Keberirisan dengan bidang hukum lain adalah hal yang tidak dapat dihindari.
Harus selalu diletakkan dalam konteks bahwa bidang hukum lain yang ikut diatur adalah sebagai bidang pendukung.
Dan bukan bidang utama.
Dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Yang dimohonkan pengujian ini.
Fokus utamanya adalah mengatur.
Tata cara pelaksanaan pemilihan presiden dan wakil presiden.
Serta anggota DPR, DPD, dan DPRD.
Bidang survei atau jajak pendapat yang didalilkan sebagai hak konstitusional.
Pemohon pada dasarnya menurut mahkamah hanya bagian kecil dari persoalan kepemiluan.
Bahkan sebagai bentuk partisipasi masyarakat.
Survei atau kegiatan lain yang serupa.
Hanyalah merupakan subbagian dari partisipasi masyarakat.
Substansi pokok yang diatur dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Adalah tata cara penyelenggaraan pemilu.
dengan segala tahap dan kemampuan pemilu yang diatur dalam undang undang nomor tujuh tahun dua ribu tujuh belas

DPR, DPD, dan DPRD.
Menimbang bahwa berkenaan dengan persoalan konstitusionalitas yang didalilkan pemohon.
Bahwa pasal 449 ayat 2 Undang-Undang 7 Tahun 2017.
Yang menyatakan bahwa pengumuman hasil survei.
Atau jajak pendapat tentang pemilu.
Sebagaimana dimaksud pada ayat.

Dilarang dilakukan pada masa tenang.
Berikut ketentuan pidana yang diatur pada pasal.
Diatur dalam pasal 449 ayat 6.
Dan pasal 509 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Bertentangan dengan Undang-Undang Dasar 45.
Selanjutnya Mahkamah mempertimbangkan sebagai berikut.
Bahwa oleh karena pemohon mendalilkan.
pasal empat ratus empat puluh sembilan ayat enam dan pasal lima ratus sembilan undang undang nomor tujuh tahun dua ribu tujuh belas
Dengan isu pengumuman hasil survei.
Pada masa tenang.
Dan ketentuan sanksi pidana.
Sebagaimana diatur pasal 509 dan pasal 509.
Bertentangan dengan pasal 28 D ayat 1.
Ayat 3 dan pasal
28 D F.
8F Undang-Undang Dasar 1945, maka persoalan yang harus dipertimbangkan oleh Mahkamah adalah apakah terdapat alasan bagi Mahkamah untuk mengubah pendiriannya dalam menilai konstitusionalitas norma pasal-pasal a quo sebagaimana tertuang dalam putusan-putusan sebelumnya.
Bahwa sebelum Mahkamah mempertimbangkan lebih jauh tentang pertanyaan konstitusional sebagaimana telah diuraikan dalam paragraf di atas, Mahkamah akan terlebih dahulu menelaah kembali terkait dengan pertimbangan Mahkamah dalam putusan Mahkamah Konstitusi nomor 14 garis miring PU 11 Romawi tahun 2013 bertanggal 23 Januari tahun 2014.
Pada saat Mahkamah menyatakan dalam putusannya bahwa pemilihan umum yang sesuai dengan Undang-Undang Dasar.
1145 adalah pemilu yang dilaksanakan secara serentak, yaitu pemilu yang dilaksanakan bersamaan atau serentak untuk memilih anggota DPR, DPD, dan DPRD, serta pemilu untuk memilih presiden dan wakil presiden.
Lebih lanjut, Mahkamah dalam pertimbangan hukumnya juga secara tersirat telah menegaskan kepada pembentuk undang-undang untuk membuat undang-undang yang secara khusus.
Mengatur pemilu secara serentak yang akan dilaksanakan pada tahun 2024.
Dengan kompleksitas yang demikian, menjadi tak terhindarkan adanya konsekuensi akan kebutuhan cara penilaian, cara pandang yang berbeda pula dengan penilaian dan cara pandang.
Tatkala pemilu untuk memilih presiden dan wakil presiden dipisahkan penyelenggaraannya dari pemilu untuk memilih.
Anggota DPR, DPD, dan DPRD.
Perbedaan yang demikian secara rasional juga akan mempengaruhi cara menilai konstitusionalitas norma yang mengatur pelaksanaannya.
Bahwa Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 merupakan landasan hukum untuk penyelenggaraan pemilu 2017.
Yang antara lain mengacu pada putusan Mahkamah Konstitusi nomor 14 tahun.
2013.
Menurut Mahkamah, Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 memiliki kompleksitas yang sangat berbeda dengan Undang.
Undang Nomor 42 Tahun 2008 dan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2012. Salah satu penyebab perbedaan
Undang-undang yang mengatur tentang pemilu, yaitu Undang-Undang 42 tahun 2009.
Undang-Undang Nomor 15 Tahun 2011 dan Undang-Undang Nomor 8 2012.
Sehingga menjadi satu undang-undang sebagai landasan hukum dalam pelaksanaan pemilu serentak.
Bahwa merujuk pada putusan Mahkamah Konstitusi nomor 14 garis miring PUU 9 Romawi tahun 2003.
Pertimbangan mahkamah untuk menggabungkan pemilu untuk memilih presiden dan wakil presiden.
Serta pemilu untuk memilih anggota DPR, DPD, dan DPRD telah dipertimbangkan secara seksama dalam putusan tersebut.
Dengan memperhatikan empat pertimbangan pokok, yaitu kaitan antara sistem pemilihan dan sistem pemerintahan presidensial.
Original intent dari pembentukan Undang-Undang Dasar 45.
Efektivitas dan efisiensi penyelenggaraan pemilu, serta hak warga negara untuk memilih secara cerdas.
Mahkamah pada saat memutus perkara nomor 14 garis miring PU 11 Romawi 2017.
Dalam pertimbangan hukumnya juga telah mempertimbangkan bahwa diperlukan waktu untuk membangun budaya hukum.
Kesadaran politik yang baik, baik bagi warga negara masyarakat.
Maupun bagi partai politik untuk mempersiapkan diri dan melaksanakan agenda penting ketatanegaraan tersebut secara bersamaan.
Bahwa adanya mekanisme penyelenggaraan pemilu yang dilaksanakan secara serentak yang dimulai pada pemilu 2019.
Dengan sendirinya menuntut perubahan karakter budaya politik masyarakat dan partai politik yang selama ini telah terbentuk sebagai akibat.

Pemilu anggota DPR, DPD, DPRD, dan pemilu presiden dan wakil presiden.
Bahwa semangat konstitusional yang dibangun oleh mahkamah pada saat memutus perkara nomor 14 PUU 11.
Selain untuk memulihkan hak konstitusional masyarakat agar dapat menggunakan hak politiknya secara cerdas.
Mengurangi beban pemborosan waktu, efektivitas dan efisiensi.
Juga sebagai upaya untuk mengurangi konflik atau gesekan horizontal.
Di masyarakat yang mengarah pada timbulnya segregasi sosial.
Sebab pemilu sebagai ajang kontestasi dalam dirinya.
Dalam dirinya sendiri melekat ekses perselisihan kepentingan yang lahir dari adanya perbedaan pilihan.
Maka, undang-undang yang mengatur penyelenggaraan pemilu.
Membawa fungsi mencegah timbulnya kemungkinan ekses perselisihan kepentingan tersebut.
Agar tidak berkembang menjadi konflik horizontal.
Oleh karena itu.
Upaya untuk mereduksi adanya konflik atau gesekan horizontal di masyarakat.
Dalam setiap penyelenggaraan pemilu juga harus bisa diaplikasikan secara tepat dalam penyelenggaraan pemilu serentak 2024.
Adanya introduksi kembali norma yang telah dinyatakan tidak memiliki kekuatan hukum mengikat.
Berkenaan dengan isu konstitusional larangan untuk mengumumkan hasil survei atau jajak pendapat tentang pemilu.
Yang dilakukan oleh lembaga survei pada masa tenang.
Lebih pada pertimbangan bahwa.
Desain tahapan pemilu dalam penyelenggaraan pemilu di Indonesia adalah adanya tahapan masa tenang.
Yaitu tahapan di mana masa yang tidak dapat digunakan untuk melakukan aktivitas kampanye sampai tahapan pemungutan suara.
Sehingga apabila dalam masa tenang diperbolehkan untuk mengumumkan hasil survei atau jajak pendapat tentang pemilu.
maka hal demikian tidak sejati

Tidak sejalan dengan hakikat dan tujuan masa tenang dalam desain tahapan penyelenggaraan pemilu di Indonesia.
Dalam kaitan ini.
Sejumlah analis menengarai adanya indikasi bahwa sejumlah lembaga survei atau jajak pendapat berafiliasi kepada kontestan pemilu tertentu.
Oleh karena itu.
Jika undang-undang pemilu memperbolehkan.
Pengumuman hasil survei atau jajak pendapat tentang pemilu pada masa tenang.
Sama saja dengan menerima fakta empirik tersebut.
Begitu pula halnya dengan sejumlah lembaga penyiaran.
Membenarkan pengumuman hasil survei atau jajak pendapat pada masa tenang.
Sama saja dengan membenarkan adanya kampanye pada masa tenang.
Oleh karena itu.
Pengumuman hasil survei atau jajak pendapat pada masa tenang yang dilakukan oleh lembaga survei atau jajak pendapat yang dahulu oleh mahkamah.
Dalam pertimbangan putusan nomor 9 PUU 7
Dipertimbangkan sebagai pendapat yang tendensius.
Pada saat ini sebagian di antaranya telah merupakan fakta empirik.
Meskipun hanya sebagian.
Kondisi demikian apabila dibiarkan.
Sangat berpotensi memengaruhi kemurnian suara rakyat.
Dalam menentukan pilihannya yang pada akhirnya akan bermuara pada tidak terwujudkannya.
Azas pemilu yang jujur dan adil.
Sebagaimana diamanatkan oleh pasal 22E ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Jika faktor kesiapan masyarakat.
Yang merupakan bagian dari budaya hukum dan budaya politik masyarakat.
Juga turut menjadi pertimbangan.
Sebagaimana tampak secara aktual pada reaksi yang terjadi terhadap hasil jajak pendapat tersebut.
Perihal kesiapan masyarakat demikian.
Telah dipertimbangkan pula.
Dalam putusan Mahkamah Konstitusi.
Dalam hubungannya dengan permohonan aku.
Apabila dilihat dalam konteks putusan sebelumnya.
Dalil pemohon yang menyatakan.
Seolah-olah pembentuk undang-undang telah mengabaikan putusan mahkamah.
Pandangan demikian tidaklah sepenuhnya keliru.
Apabila diletakkan dalam konteks yang lebih luas.
Larangan untuk mengumumkan hasil survei.
Atau jajak pendapat pada masa tenang.
Memiliki tujuan yang jauh lebih mendasar.
Untuk menjaga dan melindungi kemurnian suara pemilih.
Dalam menentukan pilihannya.
Apabila jika terbukti pandangan.
Jika terbukti pandangan sejumlah analis.
Bahwa sebagian hasil survei.
Atau jajak pendapat.
Memang didesain untuk memengaruhi.
Atau mengubah pilihan pemilih.
Disadari atau tidak, didesainnya tahapan masa tenang.
Dalam penyelenggaraan pemilu Indonesia.
Dimaksudkan untuk memberi kesempatan kepada pemilih.
Guna merenungkan dan menentukan pilihannya.
Sesuai dengan hati nuraninya.
Bahwa berdasarkan pertimbangan tersebut di atas.
Dengan mempertimbangkan fenomena yang berkembang dalam masyarakat saat ini.
Adanya larangan bagi lembaga survei.
Untuk mengumumkan hasil survei.
Atau jajak pendapat tentang pemilu pada masa tenang.
Adalah sejalan dengan semangat pasal 22E ayat 1.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Dan telah memenuhi syarat pembatasan hak konstitusional.
Sebagaimana termaktub dalam pasal 28J ayat.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Dalil pemohon aku adalah tidak beralasan menurut hukum.
Bahwa terkait dengan persoalan konstitusionalitas norma.
Pasal 449 ayat 5 Undang-Undang 7 2017.
Pengumuman perakhiran hasil penghitungan cepat pemilu.
Hanya boleh dilakukan paling cepat 2 jam.
Setelah selesai pemungutan suara di wilayah Indonesia bagian Barat.
Berikut ketentuan pidananya.
Yang diatur dalam pasal 540 ayat 2.
Undang-Undang 7 2017.
bertentangan dengan undang undang seribu sembilan ratus sembilan puluh lima
Sebagaimana didalilkan pemohon.
Mahkamah mempertimbangkan sebagai berikut.
Sebelum mempertimbangkan lebih jauh.
Penting bagi mahkamah untuk mengutip putusan.
Mahkamah Konstitusi nomor 24.
Dalam paragraf 3.
Berdasarkan pertimbangan hukum di atas.
Bahwa ketentuan pasal 247 ayat 5.
Undang-Undang 8 2012.
Yang telah dinyatakan inkonstitusional.
Di mana ketentuan tersebut adalah substansinya.
Tidak berbeda dengan substansi yang termuat.
Dalam ketentuan pasal 449 ayat 5.
Undang-Undang 7 2017.
Demikian pula rumusan pasal 247 ayat 5.
Undang-Undang 8 2012.
Juga tidak berbeda dengan yang dirumuskan.
Dalam ketentuan pasal 245 ayat 3.
Undang-Undang 10 2008.
Undang-Undang 10 2008 tersebut juga.
Telah dinyatakan inkonstitusional.
Mahkamah Konstitusi nomor 9.
Pembentuk undang-undang berpendapat adanya urgensi.
Berupa kebutuhan hukum.
Untuk menyelesaikan permasalahan di lapangan.
Dengan upaya menyelenggarakan pemilu.
Agar sesuai dengan azas.
dan kemampuan masyarakat
Dalam pasal.
dan memperoleh kemampuan masyarakat
yang diandut dalam pasal dua puluh dua e

Pengaturan norma pasal.
Yang saat ini dimohonkan pengujian kembali.
Pertanyaan demikian muncul.
Karena dalam batas penalaran yang wajar.
Adalah tidak mungkin.
Pembentuk undang-undang tidak mengetahui.
Perihal keberadaan putusan mahkamah tersebut.
Karena materi muatan norma pasal yang dimohonkan pengujian aku.
Selalu menjadi materi muatan undang-undang pemilu.
Sejak pemilu 2009.
Materi demikian memang menjadi kebutuhan.
Untuk menjaga kemurnian suara rakyat.
Sehingga dengan demikian.
Tidak cukup alasan untuk menyatakan.
Bahwa pembentuk undang-undang.
Mengabaikan putusan mahkamah.
Pentingnya hak atas kebebasan.
Hak untuk menyampaikan informasi.
Sebagaimana dijamin oleh pasal 28F.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Adalah bagian dari hak asasi manusia.
Yang harus dilindungi.
Sebagaimana amanat pasal 28I.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Telah pula mengatur mengenai pembatasan.
Hak dan kebebasan tersebut.
ketentuan batas waktu
Yang bukan termasuk dalam kategori non-derogable rights.
Sehingga dalam konteks permohonan aku.
Apakah ketentuan batas waktu?
Paling cepat 2 jam.
Setelah selesai pemungutan suara.
Di wilayah Indonesia bagian barat.
Perakiraan hasil penghitungan pemilu.
Sebagaimana diatur dalam pasal 449 ayat 5.
Undang-Undang 7 2017 telah menyebabkan.
Masyarakat menjadi kehilangan hak.
Dan mendapatkan informasi.
Sebagaimana dijamin dalam pasal 28F.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Terhadap masalah tersebut.
Bahwa ketentuan batas waktu.
Paling cepat 2 jam.
Setelah selesai pemungutan suara.
Di wilayah Indonesia bagian barat.
Perakhiran hasil penghitungan cepat pemilu.
Sebagaimana diatur dalam pasal 449 ayat 5.
undang undang tujuh dua ribu empat belas
Tidaklah dapat dimaknai.
Bahwa ketentuan tersebut.
Telah menghilangkan hak masyarakat.
Dan mendapatkan informasi.
Berkenaan dengan perakiraan hasil penghitungan cepat pemilu.
Terdapat batas waktu.
Paling cepat 2 jam.
Setelah selesai pemungutan suara.
Di wilayah Indonesia bagian barat.
Hasil penghitungan cepat pemilu.
Hanyalah menunda sesaat.
Dimaksud demi alasan.
Yang jauh lebih mendasar.
Yaitu melindungi kemurnian suara pemilih.
Maka ketika pengumuman mulai dilakukan.
Beberapa wilayah di Indonesia.
Belum selesai melaksanakan pemungutan suara.
Karena wilayah Indonesia.
Terbagi dalam tiga zona.
Yaitu waktu Indonesia bagian Timur.
Waktu Indonesia bagian Tengah.
Dan waktu Indonesia bagian Barat.
Perbedaan pembagian waktu di Indonesia ini.
Dengan yang lain.
Adalah selama 1 jam.
Waktu Indonesia bagian Timur.
Dan waktu Indonesia bagian Tengah.
Selisih waktunya adalah 1 jam.
Waktu Indonesia bagian Tengah.
Dan waktu Indonesia bagian Barat.
Juga selisihnya adalah 1 jam.
Penyelenggaraan pemilu di Indonesia bagian timur.
Jam daripada di Indonesia bagian.
Barat. Demikian pula.
Pelaksanaan pemilu Indonesia.
Bagian tengah lebih cepat.
Satu jam daripada di Indonesia.
Bagian Barat. Oleh karenanya,
Dalam penyelenggaraan pemilu.
Sesuai dengan asas pasal 22E.
Undang-Undang Dasar 1945.
Kemurnian suara pemilih.
Terutama untuk pemilih yang.
Sedang memberikan suaranya di wilayah.
Indonesia bagian Barat yang.
Mana penyelenggaraan pemilunya.
Lebih lambat 2 jam.
Dari Indonesia bagian timur dan lebih lambat.
1 jam di Indonesia bagian tengah.
Harus tetap dijaga karena.
Pemungutan suaranya belum selesai.
Waktu 2 jam antara wilayah.
Barat dengan wilayah Indonesia bagian.
Hasil penghitungan cepat pemilu.
Di wilayah Indonesia bagian timur.
Sudah diumumkan ketika.
Pemungutan suara di wilayah.
Indonesia bagian Barat belum selesai.
Pengumuman hasil penghitungan cepat demikian.
Yang karena kemajuan teknologi.
Informasi dapat dengan mudah.
Disiarkan dan diakses.
Di seluruh wilayah Indonesia.
Pilihan sebagian pemilih.
Yang bisa jadi mengikuti.
Pemungutan suara dengan motivasi.
Psikologis sekedar ingin.
Menjadi bagian dari pemenang.
Sebagaimana telah dipertimbangkan.
Sebelumnya, pertimbangan perihal.
Budaya hukum dan budaya politik.
Masyarakat turut pula menjadi faktor.
Determinan terhadap tercapai.
Atau tidaknya maksud mewujudkan.
Kemurnian suara pemilih yang.
Hendak dicapai oleh azas jujur dan
Adil dalam pasal 22E ayat 1.
Selain itu, secara metodologis.
Quick count bukanlah bentuk partisipasi.
Masyarakat yang sepenuhnya akurat.
Karena di dalamnya masih mengandung.
Rentang kesalahan atau margin of error.
Dengan demikian, sekecil apa pun.
Quick count yang digunakan. Hal demikian.
Tetap berpengaruh, terutama ketika.
Selisih perolehan suara antar kandidat.
Berada dalam margin of error tersebut.
Artinya, keandalan quick count adalah terjamin.
Jika perolehan suara antar kandidat.
Atau antar kontestan jauh melampaui tentang kesalahan tersebut. Dengan demikian,
Batasan dalam bentuk penundaan pemenuhan hak untuk memberikan dan memperoleh informasi sebagaimana diuraikan di atas yang disebabkan oleh perbedaan wilayah waktu tersebut masih.